Basis pemilihnya. Namun ada premis bahwa Gibran ini berpotensi memecah suara Ganjar Pranowo di Jawa Tengah. Dan untuk membahas
Ini lebih dalam, saya akan tanyakan langsung kepada Ujang Komarudin, Direktur Eksekutif Indonesia Political Review dan politikus PDIP Aria Bima.
Selamat malam Mas Ujang, Mas Arya. Selamat malam Mbak Caca, Bang Arya Bima. Ya. Mas Arya dan Mas Ujang, sebelum kita memulai diskusi kita, kita lihat bersama-sama pernyataan Gibran yang mengakui bahwa Jawa Tengah ini berat.
Jawa Tengah ini paling paling berat. Makanya Bapak Ibu semua, teman-teman relawan.

Kerasnya lebih difokuskan di Jawa Tengah.
Jawa Tengah ini tidak mudah.
Bukan basis kita.
Dulu kasus.
Sekarang bukan basis kita.
Dulu basis kita.
Mas Ujang dulu tanggapannya, Mas.
Ya, saya melihat begini.
Di Jawa Tengah itu punya militansi yang tinggi ya terkait partainya.
Jadi kader-kader partai di Jawa Tengah itu sangat solid dalam konteks sangat setia kepada PDIP.
Tetapi memang ketika ada lawan yang kebetulan itu adalah dianggap kader sendiri.

Yang sekarang juga belum mundur.
Itu juga menjadi tantangan sendiri bagi PDIP.
Jadi memang ada potensi juga apa namanya Jawa Tengah ini terpecah.
Kalau kita lihat misalkan Solo Raya ya.
Raya kan ada beberapa kabupaten yang menyangga.
Dari mulai Boyolali, Sragen dan lain sebagainya itu.
Dan kita juga paham bahwa misalkan seperti Habib Lutfi ya.
Dari Pekalongan juga itu juga mendukung.

Di situlah sebenarnya letak tantangan tersendiri bagi Bang Arya Bima dan PDIP.
Untuk mempertahankan gitu ya basis massa yang memang betul-betul sudah solid.
Tetapi kalau lawannya itu yang katakanlah dianggap kadernya sendiri ya, tanda petik gitu.
Itu juga menjadi persoalan.
Bahwa Gibran, Pak Jokowi tahu persis apa kekurangan dan kelebihan PDIP di Jawa Tengah.
Oleh karena itu.
Oleh karena itu.
Ketika Gibran menjadi cawapres.
Ya, saya melihat patut apa namanya harus disolidkan kembali basis masa PDIP itu.
Kalau tidak ya bisa saja arena pertarungan di Jawa Tengah itu menjadi arena yang katakanlah terpecah menjadi dua.
Yang memang basis masa yang mendukung PDIP.
Di saat yang sama juga ada grup Gibran atau Pak Jokowi begitu.
Suara Pak Jokowi di Jawa Tengah.
Artinya masih ada suara sisanya itu kan ke kubu lawan begitu.
Nah, dalam konteks hari ini kalau Gibran-nya itu katakanlah sudah menjadi cawapres di koalisi Indonesia Maju.
Maka jangan-jangan suara Gibran dan Prabowo bisa bertambah gitu.
Karena faktor tadi, ada misalkan faktor Gibran, faktor Jokowi.
Ada Habib Lutfi, ada Gus Miftah.

Yang tentu ini.
harus apa namanya kandang banteng ini ya harus dipertahankan.
Dari katakanlah gempuran Gibran yang sudah menjadi cawapres pihak lain.
Seperti itu Mbak Caca.
Baik, Mas Bima, potensinya nggak main-main nih bisa memecah suara PDIP untuk presidennya.
Untuk calon presidennya?
Ya betul, Mbak Sasa.
Jadi saya baru selesai pertemuan dengan kawan-kawan.
Di daerah pemilihan saya.
Yang tadi saya ketemu dengan mereka.
Kemarin juga ketemu.
Ungkapan-ungkapannya memang ada luka batin.
Suasana sedih, ya kan? Bahkan perih. Ya.
Ada yang mengekspresikan.
Udahlah pasrah pada Tuhan, Gusti.
Ora sare, Tuhan tidak tidur.
Jadi saya bagaimana suasana kesedihan di antara para kader PDI Perjuangan ini.
Ternyata melihat realitas yang betul-betul tidak diduga ya.
Bagaimana jajaran anak ranting-ranting struktural di bawah itu.
Seperti tidak percaya.
Bahwa Mas Gibran mencalonkan wakilnya Pak Prabowo.
Dan Pak Jokowi.
Mendukung dan berseberangan dengan PDI Perjuangan.
Dan Bu Mega.
Yang mencalonkan Pak Ganjar Pranowo dan Pak Mahfud.
Ini betul-betul menjadi satu kesedihan.
Saya melihat itu.
Saya melihat di antara para kader.
Maka saya berusaha membangunkan semangat.
Bagaimana apa yang pernah dia dukung selama ini.
Baik Mas Wali Kota Gibran selama menjadi wali kota.
Dan juga Pak Jokowi.
Juga dalam pilpres.
Itu tidak perlu ya, kemudian apa ya, semacam berlarut-larut.
Dengan kekecewaan yang ada.
Ini yang saya temui.
PDI Perjuangan percaya bahwa.
Untuk hal yang terkait dengan pertempuran.
Atau mempertahankan kemenangan di Jawa Tengah ini.
Adalah satu yang akan menjadi pusat pertempuran.
Karena Mas Gibran ada di situ sebagai wali kota.
Kita dua kali memperjuangkan pertempuran.
Bahkan yang terakhir 2019 itu.
Kalau Pak Prabowo udah kita hitung lah.
Faktor Mas Gibran ini tentunya akan menjadi perhatian khusus untuk Jawa Tengah.
Kita akan melihat.
Kita tidak reaktif.
Kita betul-betul ingin melihat bagaimana Jawa Tengah ini.
Adalah tempat yang betul-betul menjadi tempat kontestasi.
Kontestasi yang wajar.
Yang betul-betul ada partisipasi.
Kehendak rakyat untuk menentukan pilihan dan berupaya untuk menang.
Jadi ini yang kita bangun.
Karena terus terang.
Kalau itu berjalan secara demokratis.
Kemudian juga Kita percaya Pak Jokowi. Mas Arya.
Walaupun menyetujui, merestui Pak Mas Wali Kota menjadi wakilnya Pak Prabowo.
Pak Jokowi kan menyampaikan bahwa.
Dia tidak hanya sebagai bapak yang baik dengan putranya.
Tapi menjadi presiden yang baik. Jadi
Netralitas itulah yang kami inginkan.
Baik, itu artinya sebenarnya efek Gibran Jokowi ini.
Benar-benar masuk dalam pertimbangan PDIP.
Dalam kontestasi di Jawa Tengah ya, Mas.
Tapi kalau misalkan dari survei terakhir dari Indikator.
Ini kita bisa lihat bersama suaranya Ganjar ternyata.
Masih menguasai di Jawa Tengah.
Ini survei indikator yang baru rilis.
Pada 26 Oktober yang lalu.
Jadi faktor Gibran ini belum memberikan efek yang terlalu signifikan.
Di Jawa Tengah kita lihat bersama ya.
Hasil survei yang dilakukan oleh Indikator.
Anies Muhaimin tertinggal jauh di bawah.
Mas Arya, kalau tadi saya melihat ada kesan kebatinan yang pesimis.
Karena adanya kekecewaan, sedih, dan perih, dan juga ternyata.
Perlawanan Gibran ini di Jawa Tengah tidak bisa dianggap main-main.
Seperti tadi yang juga sudah dijelaskan oleh Mas Ujang.
Namun melihat hasil survei ini bagaimana nih, Mas?
Oh, kalau masalah elektoral kami masih sangat optimis ya.
Tingkat kepuasan kinerja Pak Ganjar Pranowo di situ sangat tinggi.
Juga soliditas partai baik di tingkat struktural dan distribusi kader di Jawa Tengah ini.
Sangat merata dengan pengorganisasian yang cukup kuat untuk dijadikan sebagai mesin elektoral.
Tadi yang saya sampaikan.
Itu kita kan biasa dibangun dalam tradisi.
Membangun spirit kerja politik yang ideologis ya.
Jadi hal-hal yang menyangkut keprihatinan tadi terutama adalah sesuatu yang sebenarnya.
Itu tidak menjadi sesuatu yang menjadi tradisi di jajaran kader partai yang ada.
Tetapi bahwa suasana-suasana yang tadi yang bikin terenyuh.
Yang kenapa kok sampai terjadi demikian, ya tidak masuk akal gitu.
Ada sesuatu apa salah PDI Perjuangan, apa salah Ibu Mega.
Semua sudah diberikan kepada Pak Jokowi, juga Mas Gibran.
Tapi ini semua tidak berarti buat kami sebagai satu kehancuran, bukan.
optimisme pdi perjuangan
Optimisme PDI Perjuangan Jawa Tengah ini optimisme ideologis.
Selalu menemukan cara-cara jalan terbaik untuk menghadapi masalah yang dianggap tidak baik.
Apa pun situasi dan kondisi, itulah pentingnya kenapa kita berjuang dengan jalan ideologi.
Perjuangan harus mengutamakan yang namanya kepentingan-kepentingan berbagai kepentingan masyarakat.
Dan kami tidak melihat bahwa misalnya Mas Gibran.
sentatif kalian berdua
Baik, Mas Arya.
Baik, saya mau ke Mas Ujang tadi.
Mas Arya cerita bahwa suasana kebatinan di Jawa Tengah yang merasa sedih ditinggalkan.
Ini pasti versus akan melawan Gibran sebagai dobrakan anak muda.
Lebih kuat mana nanti di Jawa Tengah, Mas Ujang?
Ya, ini ujian soliditas kedua ya.
Artinya ketika Gibran jadi cawapres.
Itu sudah dianggap terpecah.
Maka berikutnya adalah soliditas kedua bagi PDIP di Jawa Tengah.
Artinya harus betul-betul solid secara ideologis tadi.
Karena misalkan kalau ada operasi khusus gitu ya.
Operasi untuk memenangkan Prabowo Gibran.
Yaitu jalan di Jawa Tengah.
Itu juga menjadi tantangan sendiri bagi PDIP.
Jadi memang apa namanya pasti Jawa Tengah apa namanya bergeser.
Pertarungan yang tadinya di Jawa Timur pasti di Jawa Tengah.
Karena menang di Jawa Tengah hari ini ketika Gibran menjadi cawapres.
Itu bergensi tersendiri.
Oleh karena itu ya saya sih mengatakan kalau ingin menjaga ya suara.
Maka kepentingan ideologis harus kuat di PDIP.
Karena dengan cara itulah bisa mempertahankan harga diri.
Dan apa namanya loyalitas para kader.
Bahwa sejatinya ketika PDIP sudah siap gitu ya mengusung Ganjar dengan Mahfud yang itu.
Tadi tidak diduga berlawanan dengan Prabowo Gibran.
Ya, suka tidak suka, senang tidak senang.
Maka harus habis-habisan ya untuk mempertahankan harga diri partai itu.
Termasuk suara di Jawa Tengah.
Mana kira-kira yang akan kuat? Saya belum bisa prediksi ya.
Kalau tadi misalkan survei itu indikator itu 16 sampai 20.
Ganjar Mahfud tinggi.
Itu ketika Mas Gibran belum dideklarasikan.
Jadi artinya.
Sangat wajar.
Baik, jadi artinya menurut Mas Ujang ini belum kemudian ditambah efek elektoral dari Gibran.
Ya, tentu ini harus waspada ya bagi PDIP.
Karena tadi Gibran dideklarasikan, didaftarkan di KPU pun baru tanggal 25 gitu.
Oleh karena itu saya melihat hati-hati betul PDIP dalam melihat ya pencawapresan Gibran.
Oleh kubu Pak Prabowo. Tentu.
Koalisi Indonesia Maju tidak akan mengalah ya dalam konteks untuk membombardir Jawa Tengah begitu.
Baik, Mas Arya, tanggapannya seperti apa?
Karena ternyata harus hati-hati jika memang elektoral yang dibawa Gibran ini bisa memboosting Prabowo Subianto.
Dan harus tetap diingat bahwa jumlah pemilih di sana banyak yang milenial dan Gen Z.
Ini baru nih Mas Arya.
Mas Gibran, Mas Fali ini memang milenial.
Tapi milenialnya Mas Wali ini kan tidak bisa direpresentatifkan milenialnya wong Jawa Tengah.
Yang anak petani, anak tukang becak, anak pegawai buruh.
Yang betul-betul bekerja keras.
Yang betul-betul mereka harus berusaha untuk hidup dan mengempoweringkan dirinya untuk.
untuk mendapatkan bagaimana akses mereka
Bagaimana akses mereka untuk berkembang.
Jadi salah kalau Mas Gibran ini dipresentasikan sebagai anak muda di Jawa Tengah atau di Indonesia.
Karena anak muda itu lebih butuh proses yang lebih fair.
Anak muda butuh masuk pegawai negeri dengan tes yang benar-benar kompetitif sesuai dengan kompetensinya.
Jadi saya tidak melihat anak muda Jawa Tengah itu bangga dengan.
Privilege yang diberikan oleh Mas Wali Kota sejak jadi wali kota.
Apalagi jadi seorang wakil presiden.
Ini sesuatu yang menurut saya tidak akan mendulang anak muda.
Apalagi anak muda yang boleh mencalonkan sesuai dengan ketentuan MK adalah.
Orang yang pernah menjadi kepala daerah loh.
Anak muda di Jawa Tengah itu banyak yang jadi entrepreneur kok.
Banyak yang menjadi dosen.
Banyak yang jadi dokter.
Banyak yang menjadi.
Jadi optimis ya Mas Arya.
Simbolisasi.
Tipe anak muda Jawa Tengah tidak bisa direpresentasikan dengan tipe. Baik.
baik mas ujang
Itu kalau dijadikan sebagai simbol untuk mendulang suara anak muda.
Karena justru Mas Gibran merusak sistem meritokrasi di dalam proses satu kepartean.
Bahkan beberapa kali tidak merusak sistem meritokrasi.
Merusak sistem meritokrasi dan juga anak muda yang privilege.
Tanggapannya Mas Ujang.
Ya, saya salah satu anak muda juga.
Sasa ya, saya kan masih milenial juga.
Saya tahu persis juga.
Saya melewati proses yang panjang.
Misalkan jadi dosen gitu ya.
Lalu jadi pengamat politik.
Ya memang dalam konteks itu ya wajar jika PDIP marah gitu ya dengan diam gitu.
Marah dengan cara yang halus dalam konteks pencawapresan Mas Gibran itu.
Tetapi ini sebuah kenyataan yang harus dilihat sebagai sesuatu yang harus dihadapi oleh PDIP.
Representasi anak muda memang begini.
Ketika hasil survei lah yang lalu lalu gitu.
Jadi memang tidak ansih melihat sosok Gibran itu bisa mendapatkan suara untuk anak muda.
Tetapi memang kan tadi harus hati hati betul ketika cawapresnya itu anak muda.
Dan dalam konteks itu saya sepakat dengan Bang Arya Bima.
Anak muda ya butuh proses yang panjang untuk katakanlah bisa mendapatkan posisi di satu tempat.
Tetapi konteksnya ini politik.
Ini yang agak berat.
politik itu ya yang tadi yang mungkin yang tidak mungkin jadi mudah
Yang mungkin.
Yang tidak mungkin jadi mungkin, terbalik-balik.
Tetapi memang kalau kita merusak, merotasi, iya bisa jadi.
Ya, itu terjadi.
Dan dalam konteks kepartaian, PDIP sudah tahu persis terkait dengan persoalan Mas Gibran dulu.
Misalkan ketika Gibran itu tidak lolos ya administratif di internal PDIP ketika pencalonan menjadi wali kota.
Itu juga akan tetap diloloskan.
Oleh karena itu ini menjadi atensi kita bersama.
Sejatinya ya PDIP mungkin sudah banyak mengalah dalam konteks untuk menjadi jalur atau jalan politik bagi Pak Jokowi dan keluarganya.
Nah, dalam konteks apa namanya merusak sistem meritokrasi ya bisa jadi iya.
Karena memang tidak melalui cara cara yang wajar lah, kira-kira begitu.
Baik, terakhir ke Mas Arya.
Tanggapan terakhir mengenai Ganjar versus Gibran ini.
Apalagi kan Gibran belum secara resmi nih keluar dari PDIP.
Oh ya, kalau mengenai belum keluar, partai ini sudah terbiasa menghandle masalah-masalah tersebut.
Tapi dengan masuknya Mas Wali Kota Gibran tiba-tiba ke Partai Golkar dan menjadi cawapres yang diusung dari Partai Golkar ini.
Kita mempunyai mekanisme untuk menyelesaikan itu.
Tapi kita juga paham bagaimana komunikasi politik Kang Ujang.
Jangan sampai kita juga menjadi tontonan gaya playing victim seolah-olah partai kemudian menjadi lembaga yang mendolimi seorang Mas Wali Kota Gibran itu.
Ini kita paham betul, maka navigasi untuk ini kita betul-betul diam.
Kita ingin melihat bagaimana.
Resistensi publik, terutama bukan lagi para pengamat, bukan hanya para politisi.
Tapi saya melihat bagaimana para penggiat demokrasi, civil society.
Sekarang banyak berkomentar untuk memberikan narasi-narasi pencerahan pada publik bahwa langkah-langkah politisasi atau langkah-langkah politik yang harus.
baik mas arya
Kesantunan dan juga tata krama sekaligus konstitusi ini benar-benar satu kemunduran kalau ini ditradisikan.
Baik, pertarungan setidaknya pertarungan pemilihan presiden nanti khususnya di Jawa Tengah semoga benar-benar bisa berjalan dengan baik.
Dengan substantif dan juga ujung-ujungnya yang menentukan adalah rakyat Indonesia, khususnya Jawa Tengah yang kita bahas pada malam hari ini.
Terima kasih Ujang Komarudin, Direktur Eksekutif Indonesia Political.

Aria Bima telah bergabung bersama kami malam hari ini di kanal Pemilu Terpercaya.